Beredar informasi simpang siur mengenai gempa dan tsunami susulan membuat warga Polewali Mandar, Sulawesi Barat khawatir warga yang tinggal di pinggir pantai mulai meninggalkan rumah.
Seperti yang terlihat di pinggir pantai Birbong, Kelurahan Madate, Kecamatan Polewali, Polewali Mandar.
Sejak Senin pagi hingga siang tadi, ratusan warga silih berganti mendatangi pantai ini.
Beredarnya informasi akan adanya gempa dan tsunami susulan membuat warga di daerah ini khawatir.
Apalagi sebagian warga di daerah ini tinggal di pinggir pantai.
Umumnya warga yang mendatangi pantai sibuk memperhatikan kondisi air laut.
Meski fenomena pasang surut air laut merupakan hal yang biasa, pasca gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah Jumat lalu, membuat warga di Polewali Mandar dihantui rasa takut.
Tidak sedikit warga menganggap surutnya air laut tidak biasa dan berpotensi tsunami.
Sementara sebagian warga juga mulai mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Kenapa mau mengungsi?
Kan ada orang cerita bilang di gempa katanya tadi malam.
Iya. Jam 12 sama jam.
Dua. Jadi kita dengar itu datang nih kakakku tanya bilang kenapa tinggal begitu. Bilang.
Ada kabar bilang di Pamboang katanya tadi malam gempa.
Di sini pun gempa juga tadi malam bilang anak-anak. Jadi akan.
Takut ada lagi gempa nanti.
Tidak tahu juga bilang ada lagi nanti.
Sementara itu melalui siaran radio Bupati Polewali Mandar, Sulawesi Barat,
Andi Ibrahim Masdar mengimbau warga untuk tidak mudah percaya dengan isu atau berita yang tidak bisa dipastikan kebenarannya.
Bupati berharap warga tetap tenang dan waspada.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar.
Berbagai informasi seputar gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah menyebar cepat di media sosial serta aplikasi percakapan.
Sayangnya, banyak dari informasi itu yang merupakan berita bohong alias hoax.
Yang tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Sebuah pesan berantai tersebar di aplikasi percakapan dengan menyebutkan
Adanya gempa susulan magnitudo 8,1 berpotensi tsunami akan mengguncang Palu.
Menanggapi kabar ini, Humas BNPB Sutopo Purwonugroho memastikan kabar tersebut tidaklah benar.
Melalui akun Twitter resminya, Sutopo meminta masyarakat untuk mengabaikan pesan tersebut.
Belum ada satupun negara dan iptek yang mampu memprediksi gempa secara pasti.
Senada dengan BNPB, Twitter resmi BMKG Sulawesi Selatan turut menanggapi isu hoax yang berseliweran di media sosial.
Salah satunya menyebutkan akan terjadi tsunami di wilayah Pinrang, Sulawesi Selatan.
BMKG pun mengunggah surat resmi yang menyebutkan bahwa belum ada teknologi yang mampu memprediksi hingga menentukan waktu kejadian gempa bumi.
BMKG juga mengimbau masyarakat agar tidak menanggapi.

bmkg juga mengimbau masyarakat agar tidak menanggapi gempa bumi
Untuk mengamati perkembangan informasi seputar aktivitas kegempaan,
Masyarakat bisa mengakses informasi melalui akun media sosial BMKG.